Video ini merekam aksi pungutan liar yang menimpa supir truk.
Seorang warga menghampiri truk saat antre melintas jembatan dan meminta uang jalan.
Meski supir truk berusaha menawar, pelaku tetap memasang tarif selangit.
Tiga buah truk diminta Rp150.000 hanya untuk melintasi jembatan.
Perekam video menyebutkan tempat kejadian di Jembatan Balai, Cipatujah, Tasikmalaya, Jawa Barat.
Dan video ini tengah ramai diperbincangkan warga Tasikmalaya.
Polres Tasikmalaya langsung menurunkan tim untuk menyelidiki pelaku dan lokasi video ini.
Aksi perampokan terjadi di sebuah SPBU di Denpasar, Bali.
Dari rekaman kamera pengawas SPBU di Jalan Pelabuhan Benoa, Denpasar,
Pelaku yang memakai jaket ojek online menodongkan pistol kepada tiga orang perempuan petugas SPBU.
Aksi perampokan ini terjadi pada Rabu siang 11 November.
Menurut keterangan pegawai SPBU, saat itu kondisi sedang sepi.
Tiba-tiba datang seseorang dengan memakai jaket ojek online dan langsung menodongkan pistol.
Karena takut, ketiga petugas SPBU lari menyelamatkan diri.
Sementara pelaku mengambil tas.
Kepolisian Denpasar mengaku telah mengantongi identitas pelaku perampokan ini.
Dan kini polisi tengah memburu pelaku berdasarkan ciri-ciri dan petunjuk dari kamera pengawas.